Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara, Pengadilan Tipikor Jakarta hari ini kembali menggelar sidang kasus korupsi di Kementerian Pertanian.
Dengan terdakwa mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Rencananya ada 8 orang saksi yang akan diperiksa dalam sidang kali ini.
Termasuk di antaranya adalah keluarga dari SYL.
Berdasarkan keterangan dari juru bicara KPK Ali Fikri,
Saksi itu di antaranya adalah Joyce Triatman selaku staf khusus Menteri Pertanian,
Ayun Sri Harahap selaku istri dari SYL.
Kemal Redindo selaku anak SYL.
Kemudian Andi Tenri, cucu dari SYL.
Yuli Eti Ningsih selaku staf Biro Umum Kementerian Pertanian.
Kemudian ada Ena Janti Susilo selaku accounting pada Nasdem Tower.
Saudara. Dan beberapa orang dekat SYL lain.
Seperti diketahui, kasus ini menjadi sorotan publik usai terkuak.
Fakta bahwa SYL yang meminta sejumlah fasilitas miliaran rupiah.
Untuk kepentingan pribadi dan juga keluarganya.
Lebih lengkap kita pantau bagaimana jalannya sidang kasus korupsi.
Mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo atau SYL.
Kita akan tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV.
Sudah ada Masni Rahmawati di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta.
Ini kan diketahui merupakan keluarga SYL.
Dan 5 lainnya adalah staf dari Kementerian Pertanian.
Apa yang kemudian hendak digali dalam persidangan kali ini?
Siapa saja yang sudah terkonfirm untuk hadir?
Ya, tentunya memang yang akan digali oleh hakim.
Dan juga jaksa penuntut umum pada sidang pemeriksaan saksi.
Pada pagi ini, yaitu.
Aliran uang yang selalu diterima oleh Syahrul Yasin Limpo atau SEL.
Memang ada 8 saksi yang akan dihadirkan pada hari ini.
Staf khusus dari Kementerian Pertanian.
Serta ada dari staf Biro Umum Kementerian Pertanian.
Pengurus rumah pribadi dari SEL.
Dan juga honorer yang bekerja di
Memang yang akan didalami pada hari ini.
Pada pemeriksaan saksi hari ini yaitu.
Aliran uang yang diterima oleh SYL.
Selama menjabat menjadi Menteri Pertanian.
Yang mana kita ketahui pada pemeriksaan pemeriksaan saksi sebelumnya.
Nama-nama ini di antaranya memang sering disebutkan oleh saksi-saksi yang dimintai keterangan.
Salah satunya yaitu dari Joyce Triatman.
Atau dari staf khusus Kementerian Pertanian.
Joyce ini sempat berkoordinasi dengan Sekjen Kementerian Pertanian.
Kasdi untuk mengumpulkan uang yang akan diberikan kepada SYL.
Di mana uang yang dikumpulkan disebutkan bahwa.
Untuk kebutuhan dari sembako yang ini senilai 1,95 miliar rupiah.
Dan juga uang yang dikumpulkan senilai 850 juta.
Serta dari paket telur sebanyak 15 ton.
Dari Joyce ini memang berkoordinasi secara langsung dengan.
Mantan dari Sekretaris Jenderal Kementerian Pertanian yakni.
Yang dikumpulkan sebanyak 1,95 miliar rupiah.
Dan juga 850 juta ini.
Dikumpulkan dari pejabat-pejabat eselon I.
Dan dana yang senilai 850 juta ini.
Kwitansi yang berlogo pada Partai Nasdem.
Karena inilah dari Joyce Triatman ini akan diperiksa.
Dan dimintai keterangan bagaimana sebenarnya aliran dana.
Sebesar hampir 2 miliar dan juga 850 juta ini.
Dan juga diketahui dari pemeriksaan saksi sebelumnya.
Bahwa uang sebesar 850 juta ini mengalir ke Nasdem.
Untuk dari pendaftaran bacalek.
Yang di mana ini diberikan juga kepada Syahrul Yassin Limpo.
Selain itu pun pemeriksaan pada hari ini.
Dilakukan terhadap anak dari SEL sendiri.
Yang di mana dimintai keterangan.
Terkait dengan permintaan uang sebesar 200 juta.
Yang dibagi pada dua kwitansi.
Yang dimintakan kepada Kementerian Pertanian.
Namun pada saat itu pun tidak ada yang memberikan sumbangan.
Atau yang memberikan pinjaman seperti itu.
Yaitu dari pejabat juga dari Kementerian Pertanian. Akhirnya.
Untuk memberikan uang terhadap anak dari Syahrul Yasin Limpo.
Untuk renovasi kamar rumahnya. Selain itu,
Pun akan dilaksanakan juga pemeriksaan saksi terhadap.
Dan juga cucunya, anaknya menerima kemewahan.
Yang bekerja di Sekjen Kementerian Pertanian, orang-orang terdekat juga dari SEL.
Dan jika kita ketahui juga bahwa dari cucu SEL ini pernah ditransfer uang 10 juta.
Dan juga istri dari SYL ini mendapatkan uang senilai hampir 30 juta per bulannya.
Dan jika kita kumpulkan apa saja yang aliran dana yang masuk kepada SYL.
Itu dari uang bulanan yang diberikan untuk istrinya sebesar 30 juta per bulan.
Pembelian tas mewah untuk istrinya juga ini lebih dari 100 juta, tas mewah ini hampir seharga
Juta, skincare dan juga perawatan untuk anak dan juga istrinya ini mencapai 17 hingga 50 juta per bulan.
Dan juga uang sebesar 500 juta yang ditransferkan untuk membeli mobil untuk anak SCL.
Dan juga beberapa uang yang mengalir.
Baik itu untuk SEL ini sendiri maupun untuk keluarganya.
Dan hari inilah dari permintaan dan juga permintaan keterangan terhadap orang-orang terdekat dari SEL.
Dan juga staf-staf yang bekerja baik itu dari Partai Nasdem dan juga dari Kementerian Pertanian.
Nampaknya sidang ini akan cukup menarik dan menarik betul begitu ya.
Karena di sidang kali ini akan menghadirkan keterangan ataupun kesaksian dari anak, kemudian istri.
Kalau kita melihat kan sebelumnya Anda sebutkan bahwa memang ada dugaan aliran-aliran dana yang kemudian mengalir ke anak, keluarga, bahkan cucu untuk kehidupan mewah dari keluarga SYL ini.
Apakah betulkah ini benar-benar mengalir untuk gaya hidup mewah dari SYL dan keluarganya?
Kita akan tunggu kesaksian dari anak dan istri SYL.
Jurnalis Kompas TV Masni Ramawati melaporkan langsung dari Pengadilan Negeri Tipikor, Jakarta.